Presiden Joko Widodo meminta penyusunan rencana kerja pemerintah RKP 2018.
Wajib menggunakan konsep money follow program.
Agar tepat sasaran dan tepat guna.
Hal ini disampaikan Presiden Joko Widodo dalam arahannya pada
Pembukaan Musyawarah Perencanaan Pembangunan Nasional 2017.
Di Ballroom Hotel Bidakara, Jakarta Selatan, Rabu pagi.
Presiden Joko Widodo meminta agar pihak-pihak terkait.
Fokus dalam menentukan anggaran dan proyek.
Jokowi juga mengingatkan untuk mendukung penuh bisnis investasi.
Di berbagai tempat di tanah air.
Sementara itu dalam rancangan RKP 2018, pertumbuhan ekonomi 2018.
Diharapkan mencapai kisaran 5,4 hingga 6,1%.
Atau pada titik 5,6%.
Digelar 26 April hingga 9 Mei 2017.
Musrembangnas merupakan forum koordinasi antar kementerian lembaga.
Baik pusat dan daerah untuk bersinergi.
Menyusun perencanaan pembangunan nasional.
Dan kota itu betul-betul harus terkonsolidasikan dengan baik. Yang saya jumpai, ada waduk, tidak ada irigasinya sudah bertahun.
Di Aceh, saya diberitahu Pak Gub, saya lihat benar. Dan di tempat lain nggak usah saya sebut. Ada pelabuhan.
Tidak ada jalan, tidak hanya satu dua.
Artinya tidak terkonsolidasikan dengan baik.
Tidak terintegrasi antara pusat, provinsi, kabupaten, dan kota.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Fani Maniar di Istana Negara Jakarta.
Fani, apa saja agenda Presiden tepatnya hari ini?
Dan saat mengikuti Musrenbangnas tahun ini.
Saja arahan dan fokus Presiden Joko Widodo.
Terkait kinerja kabinetnya dan berbagai lembaga maupun pemerintah daerah saat ini?
Selain dari dua rapat terbatas yang dilaksanakan oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo hari ini.
Yang membahas antara lain mengenai evaluasi dari pengaturan lahan gambut Indonesia.
Serta bagaimana penyelesaian dan revitalisasi lahan-lahan serta bangunan warga yang terkena dari lampak lumpur Sidoarjo.
Hari ini Presiden juga membuka musyawarah.
Rencana Pembangunan Nasional 2017 yang dilaksanakan di Hotel Bidakara, Jakarta Selatan.
Di mana berbeda dengan Musrenbanas tahun lalu.
Di mana Presiden tampaknya lebih fokus kepada bagaimana isi dan substansial dari proyek-proyek kerja serta kinerja dari pemerintah.
Pada Musrenbanas di tahun ini, Presiden Joko Widodo tampaknya lebih memfokuskan bagaimana kritik dan saran mereka.
Atau kritik dan dari saran Presiden sendiri terhadap kinerja pemerintahan terkait dari beberapa hal.
Terutama bagaimana manajemen.
Dari anggaran pembelanjaan belanja negara serta pembelanjaan daerah dari masing-masing.
Baik dari pemerintah nasional serta juga dari pemerintahan daerah.
Mengingat bahwa memang dalam pengamatan Presiden baik dari data-data statistik dan juga pengamatan secara lapangan.
Presiden menilai kinerja pemerintah ini tampaknya berada di bawah level yang seharusnya sudah dilaksanakan atau sudah direncanakan.
Di mana dari APBN serta APBD sendiri menurut Presiden sendiri selama ini dinilai kurang fokus dalam manajemennya.
dan juga menurut presiden sendiri selama ini dinilai kurang fokus dalam manajemennya
Baik kementerian maupun Pemda juga tidak memiliki fokus dari kinerja yang cukup solid begitu.
Dan Presiden sendiri seperti yang sudah dipantau oleh awak media ini mengatakan bahwa memang lebih baik mengerjakan proyek-proyek yang jumlahnya sedikit tetapi fokus.
Dan juga hasilnya memiliki output yang cukup efisien daripada memiliki banyak proyek tetapi tidak efisien dan juga tidak selesai satu sama lainnya.
Serta kritik ini juga diberikan Presiden dan ada beberapa saran juga.
Ke depannya yang memang untuk dilaksanakan.
Terkait dengan Musrenbangnas yang akan dilaksanakan pada tahun depan.
Di mana kritik dan juga saran dari pemerintah ini akan diintegrasikan baik dari pemerintahan pusat maupun juga pemerintahan daerah seperti itu, Eva.
Dengan catatan ataupun arahan yang disampaikan oleh Presiden di saat Musrenbangnas ini, apa saja perbaikan yang rencananya akan dilakukan pemerintah ke depannya?
Mengingat dalam Musrenbangnas tahun lalu, pemerintah menggadang-gadang akan langsung melaksanakan program

pemerintah menggadang gadang akan langsung melaksanakan program secara kondisi

Ada beberapa hal yang dicatat oleh dari pembukaan Musrenbangnas tahun ini.
Di mana presiden ini mengajukan saran kepada untuk kinerja ke depannya baik dari pemerintah nasional maupun daerah.
Yang pertama adalah peningkatan pemberian pelayanan kepada masyarakat, kemudian juga peningkatan infrastruktur dan juga investasi.
Kemudian integrasi desa, provinsi, kabupaten, dan juga kota.
Serta mencari bagaimana sumber investasi untuk meningkatkan.

ada atau juga APBN yang ada ini tidak berada di level yang sama dengan pengeluaran.
Terutama untuk membangun infrastruktur di seluruh lini yang ada di Indonesia.
Serta yang terakhir adalah bagaimana untuk pemerintah ke depannya ini untuk lebih cepat melihat bagaimana.
Apa pun kemungkinan, apa pun opportunity atau juga kesempatan yang keluar sehingga tidak kalah.

Daya saing dari negara-negara.
Pesaingnya terutama negara-negara tetangga seperti Thailand, Vietnam, dan juga Malaysia seperti itu, Eva.
Dan untuk seperti ini memang Jokowi dalam Musrenbangnas tahun ini memang tampaknya lebih agresif.
Dan juga lebih keras dalam mengkritik kinerja pemerintahan yang berada di bawahnya.
Sehingga memang untuk masalah reshuffle sendiri, di mana untuk meningkatkan kinerja dari pemerintah ini sendiri.
Tapi untuk bulan ini sendiri kami belum bisa mendapatkan informasi mengenai reshuffle tersebut.
Karena memang belum ada rencana untuk mereshuffle kabinet kerja di bawah kepemimpinan Jokowi.

Baiklah, Fani Imaniar melaporkan langsung dari Istana Negara Jakarta. Terima kasih.
baiklah fani imaniar melaporkan langsung dari istana negara jakarta terima kasih
Dianggap mampu menyusun anggaran dan memiliki inovasi terbaik, Basuki Tjahaja Purnama atau akrab disapa Ahok meraih dua penghargaan.
Dua penghargaan ini langsung diterima Ahok di hadapan Presiden Joko Widodo dalam acara Musyawarah Pembangunan Nasional 2017.
Di sebuah hotel di Jakarta Selatan. Selain Ahok, beberapa kepala daerah juga meraih penghargaan yang

baiklah fani imaniar melaporkan langsung dari istana negara jakarta di sebuah hotel di sebuah hotel di sebuah hotel
Kategori, yaitu perencanaan terbaik, inovasi terbaik, dan peningkatan tertinggi kualitas perencanaan.